Harga beras meningkat beberapa bulan terakhir.
Tercatat di pasaran, harga beras medium dan premium naik berkisar Rp1.000 hingga Rp2.000 per kilogram.
Kenaikan ini pun bertahan semenjak libur Natal Tahun Baru atau akhir tahun 2022 hingga 2 pekan jelang Ramadan ini.
Meski begitu, di tingkat petani, mereka mengaku justru pendapatannya berkurang.
Pasalnya, di akhir Februari, Badan Pangan Nasional menetapkan pembelian harga gabah kering panen atau GKP berkisar Rp4.200 hingga Rp4.550 per kilogram.
Kondisi ini pun dianggap petani masih jauh dibandingkan dengan biaya produksi.
kondisi ini pun dianggap petani masih jauh dibandingkan dengan biaya produksi
Di lain sisi, petani tak memiliki pilihan lain.
Penjualan dalam waktu singkat sesudah panen merupakan kemutlakan.
Perolehan hasil meskipun rendah diperlukan untuk kelangsungan hidup ataupun kelanjutan usaha budidaya berikutnya.
Mendengar permasalahan ini, Badan Pangan Nasional mencabut penentuan harga batas atas pembelian gabah atau beras per 7 Maret 2022.
Saya mendorong bagaimana sebaiknya.
Bulog itu juga mengarah ke gabah kering panen.
Memang saat ini Bulog masih terkendala ke arah infrastruktur lantai jemur.
Nah, itu yang perlu difikirkan, apakah dari pihak pemerintah kabupaten untuk bisa mensupport itu.
Ataukah dari aspek Bulognya sendiri yang mencoba bisa mengarah ke pembelian gabah kering panen.
Ya, sebagai negara agraris,
Permasalahan tampungan hasil panen dengan harga yang menguntungkan petani masih menjadi pekerjaan besar.
Termasuk juga pengelolaan dan pengolahan hasil panen yang masih memiliki daya tahan rendah.